Ke informasi lain, migrasi dari televisi analog ke siaran TV digital belum bisa dinikmati secara merata di pulau perbatasan di Provinsi Kepulauan Riau.
Dari 7 kabupaten kota di Kepulauan Riau, baru 4 kabupaten dan kota yang bisa menikmati siaran TV digital.
Fokus Group Discussion Kaleidoscope dengan tema digitalisasi penyiaran tentang tren penyiaran.
Pasca Analog Switch Off digelar Kementerian Komunikasi dan Informatika di Hotel Grand Lagoy Bintan pada Jumat sore 11 Agustus.
FGD ini merupakan rangkaian kegiatan Hari Siaran Nasional yang jatuh pada Sabtu 12 Agustus 2020.
Diskusi yang membahas beralihnya siaran analog ke siaran digital sejak di Indonesia mulai dimatikan pada 2 November 2022 ini.
Menghadirkan narasumber Direktur Penyiaran Kemenkominfo,
Hingga Ketua Asosiasi Televisi Swasta Indonesia.
Meski Indonesia mulai beralih dari siaran TV analog ke digital,
Sejumlah daerah perbatasan seperti di Kepulauan Riau belum bisa menikmati secara merata.
Kepala Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Kepulauan Riau mencatat.
Dari 7 kabupaten kota di Kepulauan Riau, baru 4 kabupaten dan kota yang bisa menikmati siaran TV digital.
Yakni Batam, Bintan,
Sementara Kepulauan Natuna, Anambas, dan Lingga belum bisa menikmati siaran TV digital.
Menanggapi keluhan ini, Kementerian Kominfo akan terus menambah pemancar digital ke seluruh wilayah di Kepulauan Riau.
Yang sebelumnya belum terjangkau siaran TV digital.
Kominfo tidak hanya di penyiaran, tapi di sektor telekomunikasi juga terus mengebut pembangunan daerah perbatasan.
Bahkan kalau bisa.
Sekarang yang menjadi idola adalah layanan-layanan yang dimiliki oleh Indonesia.
Baik seluler maupun TV.
Nah, kemudian untuk TV, seperti yang disampaikan tadi oleh Pak Kadis bahwa di sini sudah dari hanya 16 menjadi
Dan Singapura ada 15 dan 6 dari Malaysia, sehingga apa namanya.
Oleh pemirsa, pemilihan siaran sudah lebih banyak lagi di.
Mengikuti dan mendorong apa yang menjadi arahan amanah dari Bapak Presiden terkait melalui Kementerian Kominfo.
Upaya-upaya pemerintah pusat kan hari ini sudah sangat besar gitu ya dalam mendorong upaya pengalihan dari analog ke digital ini.
Dan itu tidak main-main, tiga tahap pengalihan tahapan itu adalah gunanya adalah untuk mempercepat.
Diharapkan dengan penambahan pemancar digital,
Masyarakat di Kepulauan Riau bisa memahami manfaat TV digital.
Kemudian secara sukarela bermigrasi dari TV analog ke digital.